Di tengah lonjakan varian Omikron, suasana sejumlah pusat keramaian di ibu kota Jakarta.
Pada malam hari terpantau ramai di tengah pemberlakuan PPKM level 2 di DKI Jakarta.
Salah satu aturannya adalah restoran, kafe, atau warung makan.
Dan pembatasan jam operasional hingga pukul 21.
Di pusat kuliner Jalan Sabang dan Menteng misalnya, mayoritas warung makan beroperasi hingga lewat pukul 21.
Di tengah lonjakan varian Omikron, masih banyak masyarakat yang masih berkerumun dan mengunjungi tempat-tempat keramaian. Lagi ngajak kuliner.
Keluarga, 3 mobil sekalian, karena ada satu keluarga yang keluar kota, dari luar kota.
Selama kita jalan berkerumun dengan keluarga sendiri sih, kita merasa aman aja.
Karena kita tidak bergabung dengan orang lain bergerombolnya.
Sampai saat ini sih karena kita udah merasa vaksin aman.
Selama kita pakai masker, menjaga jarak dengan yang lain selain dengan keluarga.
Hingga Sabtu 29 Januari 2021, DKI Jakarta masih menyumbang penambahan kasus COVID-19 tertinggi di Indonesia.
Kasus aktif bertambah 3.978 sehingga total kasus aktif mencapai 23.397 kasus. Adi Dunanda, Nugra Endri, Jakarta.